Terima kasih Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Business.
PT Hero Supermarket Tbk akhirnya menutup 26 toko retailnya di sejumlah wilayah.
Memburuknya kinerja perusahaan sejak kuartal ketiga 2018 menjadi salah satu alasan perusahaan terpaksa melakukan PHK terhadap karyawannya.
Penutupan 26 gerai retail Hero di sejumlah wilayah dilakukan sebagai upaya efisiensi di tengah semakin ketatnya bisnis retail modern di tengah maraknya e-commerce.
Tingginya beban operasional dan kerugian membuat Hero Group juga harus merumahkan 532 orang karyawannya.
Dikutip dari Detik Finance dan CNBCIndonesia.com, sampai kuartal ketiga tahun ini Hero Supermarket mencatat penurunan total penjualan menjadi 9,84 triliun rupiah dibanding periode tahun lalu, yaitu 9,96 triliun rupiah.
Hero Supermarket mengklaim sebagai retail modern pertama di Indonesia yang didirikan pada 19.
dan pernah berjaya dengan menjualan kebanyakan rupiah
Yang ada.